Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kota Batu menginformasi 6 korban banjir bandang ditemukan meninggal dunia hingga Jumat siang.
Korban meninggal mayoritas warga Dusun Sambong, Desa Bulukerto, Kecamatan Bumi Aji, Kota Batu.
Korban yang ditemukan dan teridentifikasi adalah pasangan suami istri Wiji dan Sarip, kemudian Mahendra Ferry dan anaknya Alverta Senezia.
Keduanya ditemukan di Dusun Beru sekitar 2 km dari tempat tinggal mereka.
Keempatnya merupakan warga Sambong.
Korban lain adalah Wakri dan Adi Wibowo.
Tiga orang yang dilaporkan hilang masing-masing bernama Tokip, Ferry, dan Arief.
Masih dalam proses pencarian.
Pencarian yang melibatkan tim gabungan, relawan, dan anjing pelacak masih digencarkan menjelang Jumat sore.
Pencarian sendiri bergantung juga pada kondisi cuaca.
Jika hujan turun, pencarian akan dihentikan untuk menghindari bencana susulan.
Banjir bandang di Kota Batu juga berdampak pada warga Kota Malang.
Empat lokasi dilaporkan mengalami banjir dan lebih dari 450 orang mengungsi.